Kalau itu yang terjadi, kita pikir pasar ekuitas Jepang cenderung tertekan ya.
Dan mungkin wawancara sama.
Kita semua di Komite Olimpiade Indonesia itu.